Sebentar lagi, moda transportasi baru bagi warga Jakarta dan sekitarnya bakal beroperasi.
Moda transportasi itu adalah LRT Jabodebek yang bakal beroperasi pada bulan Juli tahun ini.
Manajer PR PT KAI Divisi LRT Jabodebek Kuswardojo di Depo LRT Jabodebek Bekasi Timur.
Kamis sore menyatakan kereta LRT terbaru ini mengadopsi teknologi pengoperasian Grid of Automation Level 3.
Hampir seluruh operasionalnya bekerja secara otomatis dan dikendalikan dari jarak jauh.
Salah satu kecanggihannya adalah tidak adanya masinis yang akan mengoperasikan kereta secara manual seperti halnya komuter lain.
Dalam LRT Jabodebek, peran masinis akan digantikan oleh train attendant yang akan mengawasi operasional kereta dalam setiap perjalanannya.
Meski begitu, train attendant ini akan tetap dipersiapkan untuk bisa mengambil alih operasional kereta ketika terjadi kendala teknis pada kereta maupun perjalanan yang terjadi.
Para petugas ini juga diharuskan melewati masa pelatihan selama 6 bulan, baik di dalam maupun luar negeri, sebelum terjun secara langsung dalam setiap perjalanan LRT Jabodebek.
Teman-teman train attendant ini dia akan menempuh banyak sekali pelatihan, baik pelatihan secara teori maupun secara praktek.
Jadi sebelum mereka bisa memiliki sertifikat untuk melakukan operasional perjalanan, mereka harus melakukan pelatihan secara teori.
Setelah teori itu dilakukan di sini, di Indonesia.
Kemudian pada saat melakukan pelatihan praktek, mereka melakukan pelatihan di negara tetangga.
Karena kebetulan teknologi LRT Jabodebek ini adalah teknologi pertama yang ada di Indonesia.
Menjelang masa uji coba publik penggunaan moda transportasi LRT Jabodebek pada 12 Juli 2022.
Pihak pengelola yakni PT KAI telah menyiapkan cara dan juga persyaratan yang bisa diikuti oleh masyarakat yang ingin mencoba moda transportasi berbasis rel terbaru ini.
Jadi terkait dengan masa soft launching,
LRT Jabodebek pada tanggal 12 Juli sampai dengan nanti pada tanggal 15 Agustus akan melaksanakan soft launching secara terbatas.
Artinya bahwa nanti kami akan menyertakan warga masyarakat untuk ikut mencoba LRT Jabodebek dengan jumlah penumpang yang dibatasi.
Tentunya nanti bagi warga masyarakat yang ingin mengikuti kegiatan soft launching ini,
Mereka bisa mendaftar melalui akun media sosial yang ada di LRT Jabodebek, antara lain adalah LRT_Jabodebek.
Kuswardojo menambahkan masyarakat yang akan mencoba menggunakan LRT Jabodebek juga diminta untuk menyiapkan kartu uang elektronik atau dompet digital sebagai alat pembayaran.
Selama masa uji coba ini akan dikenakan tarif sebesar Rp1 untuk sekali perjalanan.